Udah siap-siap belum mau ke Singapura hari ini? Singapura? Oh iya, hampir aja Mama lupa. Hari ini ada check up ya? Loh, Mama belum dapat tiket ke Singapura? Kalau belum, ntar aku bisa... Udah, sudah Om siapin semua. Tinggal nunggu mama kamu aja. Iya, Mas. Sebentar lagi juga aku dandan. Kalau gitu aku mandi dulu ya. Ini kesempatan emas buat aku. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya Allah, Nanda, sayang kenapa lagi kamu, nak? Bu, biar saya Ya. Ya Allah. Iya. Ya Allah, sayang. Sini, Mas. Iya. Ah, sayang, ayo diminum teh anget.